Kalau kamu teh kudu nangis kieu tiap hari mah sakit hati mami ngeliatnya. Ya, move on.
Anu lain ya. Mami mah pasti mintanya kamu teh bahagia, seneng, bukannya nangis kieu. Ya. Ya udahlah, udah.
Allahu Akbar, Alhamdulillah ya Allah, kau selamatkan hambamu ini ya Allah.
Tuan teh belum pulang gitu nyomud. He.
Belum pulang. Emangnya ke mana sih? Kok belum pulang? Mana Surti tahu meneke tehe nyomud. Emangnya Surti teh.
Istrinya gitu. Hah, udah, diem, diem, diem. Reva di mana? Reva di mana? Ih, Mama. Reva di mana?
Si Non Repa teh juga belum pulang, nyomud. Hah? Kok Reva belum pulang juga? Emangnya ke mana sih tuh anak? Ih, nyomud teh.
Banyak nanya lagi sama Surti, ya meneke teh Surti juga. Emang Surti teh emaknya gitu?
Ya suka-suka si Non dong mau pulangnya kapan dan jam berapa gitu.
Dasar pembokat rese. Rese. Yeah, iyalah tring iya.
Catering. Ih, resek, semua resek. Jangan marah-marah gitu dong.
Mas B sama Reva belum pulang. Belum balik apartemen. Nah, sekarang mereka ada.
Di mana aku nggak tahu dan aku harus bagaimana aku juga nggak tahu. Aku juga.
Bingung sebenarnya. Tapi menurut Mama, sekarang kamu cari tahu.
Mana gitu korban kecelakaan yang tadi.
Ada di TV itu dibawa ke rumah sakit mana? Paling enggak kan kita bisa lari ke rumah.
Sakit daripada lari dari kenyataan.
Mama lari dari kenyataan. Eh, ini anak masih bisa. Ayo dong, Adriana.
Sabar. Mau nanya ke siapa, Ma? Ini udah malam. Nanya ke satpam. Kali deh, Mama ah. Udah.
Gak tau ah, Mama juga udah capek jadinya, pusing. Ngapain?
Kok mama bisa tenang gitu, pengen tidur-tidur aja, sedangkan anaknya lagi stres, lagi mikir.
Untung tuh foto udah gue tutup. Kalau ngeliat mukanya Mas B kacau.
Asem si nyomud.
Bibi teleponan sama siapa malem malem?
Tumben nyomud teh nelfon Surti.
Emang ada apa, Bi?
Sama Non. Terus, terus? Ya.
Iya, meneketehe itu mana ku tahu.
Hmm, biarin aja deh, Bi.
Emang Bi Surti emang paling pintar banget.
Surti mah tuh keren.
Kalau misalnya begini kan.
Dia jadi gak bisa ngomong sama papi kan?
Ha, ya betul itu.
Aku tuh yakin banget ya, Bi.
Dia pasti nanti ngerayu ngerayu papi.
Supaya nanti tuh papi jadi kelepek kelepek sama dia.
Terus berusaha buat deketin papi lagi, Bi.
Dosa nggak ya kalau Surti teh nggak bohong begitu?
Ya kalau itu mah.
Urusan bibi sama Allah.
Bukan urusan Reva.
Kagak enak ujungnya kalau begitu mah.
Masalah dosa tanggung sendiri.
Sama aja bohong ah.
Meni cakep kasep.
Sama atuh sama Cathy.
Ketimbang sang primadona.
Sama-sama model lah tuh.
Ieu mah jika sebuleun digunting wae ah.
Nanaonan kamu deket-deket sama pacar saya.
Aduh, hati-hati jangan sampai kena si Akang Ewok.
Kade kade kade.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tenang, Kakang Ewok.
Saya mah cuma mau gunting si Pika sebulan ini.
Nanti Cathy pasang di sini.
Kamu akan menjadi milik saya.
Semoga tidak ada yang tinggali.
Aya nu ceurik.
Maneh teh ceurik deui.
Mani boros pisan.
Sama air mata.
Siapa yang sakitin kamu?
What happened, so?
What happened?
Berapa banyak coba air mata yang sudah kamu buang?
Ngeliat Mondi tuh deket banget sama Raya.
Gue timpuk sih.
Mondi mah pacarnya Raya.
Gak mungkin cuy.
Jangan mimpi cuy.
Ya udah atuh, Neng Gelis.
Menurut mami mah.
Daripada kamu tersiksa begini.
Mendingan kamu teh move on.
Sok cari yang baru.
Tidak usah memaksa diri sama si Monde.
Masih banyak cowok yang kasep.
Memang mami teh.
Minta kamu cari lelaki yang.
Cai itu anaknya yang menang balapan.
Kalau kamu teh.
Kudu nangis kieu tiap hari mah.
Cari anu lain ya.
Mami mah pasti.
Mintanya kamu teh.
Kau selamatkan hambamu ini.
Tanggal berapa ini?
Astagfirullahaladzim.
Tahun Adriana kan.
Mas B, ini beneran Mas B.
Mas B, ini beneran Mas B.
Kenapa sih lo tega banget sama papi gue?
Kenapa lo tega mencelakain papi gue?
Gue gak nyangka ya Adriana ya.
Cuman gara-gara cinta, lo sampai senekat ini.
Dan papinya Reva sekarang meninggal.
Saya percaya dengan wajah cantiknya kamu.
Tapi kamu ternyata cuma cantik di luar.
Hati kamu tuh busuk, Adriana.
Tidak seperti itu semuanya.
Bagaimanapun papinya Reva ini adalah suamiku juga.
Sungguh aku tidak berbohong.
Kamu paling tahu aku dari dulu sampai sekarang ini.
Pasti kamu tahu ini bukan kelakuanku kan, Boy?
Aku gak seperti ini kan, Boy?
Aku gak seperti ini kan?
Eh, Adriana, lebih baik lu pergi sekarang juga dari sini.
Mau di penjara lu.
Bantuin aku, Bos.
Boy denger ya?
Doain ya, papi tuh gentengin lo tiap malam. Amin.